Wah, ada cacingnya. Ada rambutan.
Wow.
Baik.
Iya, Dot. Bagus banget. Enak tuh pasti.
Kal, di buku yang aku baca ini, Kal, bahan makanan alternatif itu di sekitar kita banyak banget.
Iya dok, contohnya serangga sama cacing itu banyak banget proteinnya, Dot.
Kalau cacing sih kalau nggak salah apa ya?
Oh, ini buat penyakit tipes.
Nah, tipes itu berguna banget, bukannya ada ya.
Santriwati yang kena penyakit tipes.
Barangkali kita bisa obatin dia sampai dia sembuh.
Bukannya ada ya?
Santriwati yang kena penyakit tipes.
Barangkali kita bisa obatin dia sampai dia sembuh.
Kalau kamu bantuin kita nyari cacingnya.
Idih, gak level, gak sepantar aku nyari cacing.
Udah deh, aku mau ke toilet ah.
Ayo Dot, kita cari cacingnya berdua aja, Dot.
Terus aku kita ke sini dah.
Taruh dalam kamar aja.
Kita harus bantu pesantren Kunanta.
Cari alternatif bahan pangan dari hasil kebun kunanta.
Oh, kalian mau nggak?
Hmm, kamu cari bahan ya?
Kamu punya Lukman?
Ya punya dong. Lukman apa sih yang gak punya?
Bahannya untuk membuat sarung yang wow banget.
Lukman, bahan buat makanan, bukan buat sarung.
Bilang dong dari kemarin, bilang.
Nah, akhirnya udah ketemu.
Pokoknya kita harus gerak cepat untuk mencari bahan pangan.
Jangan sampai kita keduluan dari.
Pada Haikal sama Dodot.
Terus kita mau cari apa?
Untuk anak santriwati yang sedang kena sakit tipes.
Yaudah deh, nanti aku bakal jajanin kalian.
Satu hari full.
Ini kal, biasanya cacing banyak itu di sini nih.
Apalagi kalau misalnya musim hujan pasti banyak di sini.
Betul tuh.
Betul.
Kakak kalau kita.
Kal, kal, kal, tolong kal.
Aduh, aduh, kalau dikencingin ini bisa muntah.
Jangan sampai kena kencingnya.
Tuh, udah loncat kodoknya.
Nanti ada lagi gimana, Kak?
Ada kamu terlalu lebay sama kodok sama kambing.
Di tempat lain aja.
Pokoknya mata Indra, mata Lukman harus fokus.
Jangan sampai kita keduluan dari Haikal.
Setuju Lukman, Indra, bukan 1000.
Itu dia, itu dia.
Sobri mau lihat?
Jauhin, jauhin, jauhin.
Lama, masa pangeran kodok takut sama kodok tahu?
Lukman, yang kita cari itu cacing.
Pokoknya kita harus nyari cacing, fokus, oke?
Udah deh, Kodok.
Hati-hati di jalan.
Biasanya cacing itu sukanya di tanah yang lembab.
Gimana itu?
Kali aja di.
Gak usah.
Yang kita cari itu cacing. Oh, maaf, maaf, maaf.
Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah.
Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia.
Jadilah diri sendiri.
Trio Bemo mau datang ke sini.
Bukan trio bemo.
Trio pengganggu, trio jahil.
Akhirnya kita udah dapet banyak banget itu.
Juga banyak nih.
Kita juga dapat banyak nih.
Banyak nih, banyak nih.

Itu namanya penyiksaan binatang.
Tuh, aku udah.
Eh, tar dulu.
Kamu berangkat ke mana?
Ya ke dapur Mpok Siti lah.
Iya, aku duluan dong.
Kalian itu selalu aja ngikutin Haidot.
Mau ke dapur.
Kalian tunggu di sini ya.
Mending kita duluan.
Yuk kita duluan.
Biar lebih adil.
Kita balapan lari, oke?
Oke, hitungan ketiga.
Diam, diam.
Kamu kabur juga ke sana.
Ya iyalah, Pak Ustadz.
Pasti kamu ikuti teman teman kamu.
Kamu boleh ke sana ikutin teman teman kamu.
Kamu jangan nabrak ustadz ya.
Kalau nggak mau ditabrak nih.
Ah, yang udah-udah kan.
kalau ustadz geser ke sini
nah itu sih
Ustadz puter lagi.
mending ustadz mundur aja deh
Satu, dua, tiga.
Masuk nggak pakai assalamualaikum.
Pada sabar, yang tertib.
Apa sih pada?
Iya.
Sudah deh.
Tadi ini datang ujuk ujuk ujuk.
Gak pakai assalamualaikum.
Mau ada apa kamu kemari?
Oh iya, Pak De.
Saya lupa, Pak De.
Saya harus ngapain di sini?
Juga saya kok bisa di sini ya, Pak De?